Kalau Anda cek bmkg.go.id setiap pagi ya, memang semua cuaca rata-rata didominasi hujan.
Hujan dengan intensitas rendah sampai hujan dengan angin disertai petir itu pasti terjadi di seluruh wilayah di Indonesia.
Buat bahasa awamnya kayaknya kita sudah masuk ke era-era cuaca ekstrim.
Iya, betul. Bahkan bukan cuma hujan dengan angin kencang saja ya, cuaca ekstrim.
Hujan es disertai angin kencang pun terjadi di wilayah pegunungan Sumber Malang Situbondo.
Hujan es terjadi lebih dari 15 menit.
Tanda-tandanya ini hujan beserta angin puting beliung itu juga terjadi melanda 6 desa di Kecamatan Krejengan di Probolinggo, Jawa Timur.
Sedikitnya ada 32 rumah di 6 desa yang terdampak puting beliung ini.
Derasnya hujan disertai butiran es terjadi di Kecamatan Sumberalang, Kabupaten Situbondo.
Butiran es yang jatuh ini memiliki ukuran cukup besar hingga ujung jempol orang dewasa.
Fenomena hujan es ini terjadi di wilayah puncak desa Taman Arum, Sumbermalang yang terletak di kaki pegunungan Rengganis Argopuro.
Berdasarkan rilis BPBD Situbondo, hujan es pada Minggu sore ini terjadi lebih dari 15 menit.
Hujan bahkan disertai angin puting beliung.
Akibatnya puluhan rumah di tiga desa dilaporkan mengalami rusak parah.
Daerah terparah di Desa Baderan.
Sejumlah rumah tertimpa pohon.
Sementara sekolah dan masjid sejumlah atapnya berterbangan dan rontok.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Hujan disertai angin juga melanda 6 desa di Kecamatan Krejengan, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Peristiwa itu terekam video amatir warga yang melintas di desa tersebut pada Minggu petang.
Amukan angin puting beliung merusak puluhan rumah warga desa.
Desa terparah yakni di Desa Rawan, Sumber Katimoho, dan Desa Patemon.
Dari keterangan warga, awalnya hujan dengan intensitas sedang mengguyur kawasan itu sejak Minggu siang.
Namun menjelang petang, tiba-tiba hujan deras disertai angin kencang terlihat berputar-putar di atas pemukiman.
Saya kan letak itu apa bedus itu kan di kandang.
Mak, saya mau makan, katanya anak itu.
Iya, sampai tak sempat ambil piring saya itu, angin itu kencang kan.
Habisnya sudah kencang, atapnya itu dilempar-lempar, terus saya keluar terus.
Gempakan semua itu rumahnya itu.
Langsung ambruk total, Bu, ya?
Ibu sama siapa tadi di dalam?
Nggak sama siapa, cuma berdua sama anak.
Selain atap terangkat angin, kerusakan juga disebabkan rumah dan bangunan tertimpa pohon tumbang.
Aliran listrik di 6 desa terputus karena sambungan kabel rusak pasca tertimpa pohon tumbang.
Data sementara, sedikitnya 32 rumah di 6 desa terdampak puting beliung.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.